Jalan Sungai Bambu Raya Tanjung Priok, Jakarta Utara yang tertutup gunungan sampah viral di media sosial.
Warga yang membuang sampah di lokasi ini mengaku mereka tidak memiliki tempat pembuangan sampah sementara.
Ini jalan raya buat pembuangan sampah di wilayah Sungai Bambu.
Ini merupakan tumpukan sampah di kolong tol Wiyoto Wiono, Tanjung Priok, Jakarta Utara yang terlihat di video media sosial. Hingga jalan tidak berfungsi sebagai jalan, tapi sebagai pembuangan sampah.
Sampah yang menggunung membuat jalan Sungai Bambu Raya tidak dapat dilintasi oleh kendaraan.
Warga membuang sampah di sini lantaran warga di tiga kelurahan yaitu Sungai Bambu, Kebon Bawang, dan Warakas tidak memiliki tempat pembuangan sampah sementara.
Karena tidak ada tempat pembuangan sampah sementara di wilayah ini.
Pihak kelurahan dan warga menyepakati bahwa warga diizinkan membuang sampah di Jalan Sungai Bambu Raya dari jam 7 pagi hingga jam 12 siang.
Setelah itu, petugas dari Suku Dinas Lingkungan Hidup akan melakukan pengangkutan sampah untuk dibawa ke Bantar Gebang.
Jadi kita tiap hari pengangkutan terus biar di sininya nggak numpukan, tiap hari jadi pengangkutan terus, Pak.
ada berapa mobil
Ada 8, 5 besar, yang 3.
Penumpukan sampah di kolong tol Wiyoto Wiono ini terus berulang setiap tahun.
Warga berharap pemerintah segera mencari solusi agar penumpukan sampah tidak terulang kembali.